Part masing-masing udah ah. Debat mulu. Minggir, minggir, minggir, minggir, minggir. Wait, wait, wait, wait, Ya udah ngomong aja. Boy, aku mau ngomong sama kamu.
Gak bisa, harus berdua.
Sil, come on.
Ya gue mastiin doang lo udah sadar apa belum.
Di ruang kesehatan kampus.
Terus gue ngapain berduaan sama lo di sini?
Hei, siapa yang mau berduaan sama lu?
Gue tadi terpaksa nolongin lo karena lo jatuh dan pingsan.
Ogah niat banget berduaan sama lo.
Buktinya gak ada orang tuh di sini.
Makanya matanya dibuka yang lebar, otaknya positive thinking.
Udah biasa aja kali.
Ya lagian ngeselin.
Namanya juga baru nyadar orang sakit.
Disalah salahin mulu.
Hah, gak beres nih.
Soalnya tadi jatuhnya kenceng loh.
Jangan-jangan otak lu jadi error gara-gara jatuh dari tangga.
Eh udah deh, jangan ngaco deh lo.
Ya siapa tahu.
Lu inget gak siapa diri lu?
Ya inget lah.
Nyebelin banget ya orang kayak gini.
gue udah nangis
Gue udah nyelamatin nyawa lo.
Gak ada sekali pun lo bilang makasih sama gue.
Kalau mau diungkit, gue juga sering nyelamatin lo.
Cek lagi nanti tensi darah lo.

Ini biar lu cepet sembuh.
Jangan dibeda-bedain settingannya.
Pokoknya tahun ini gue harus naik podium.
Ya iya, Boy juga naik podium lah.
Cemburu sosial nih namanya.
Bukan soal cemburu.
Gue takutnya settingan motor gue.
Settingan motor lu dibeda-bedain.
Masa lo gak percaya sama gue sih?
Ya, gue percaya dah.
Cuman kenapa nih datang-datang muka lu kusut begitu?
Kusut mah muka lu tuh.
Apalagi kalau telat diangkat.
Lu pikir gua jemuran baju?
Lu berdua, gue lagi males bahas-bahas soal yang tadi.
Ini gimana? Jadi gak ke bengkel?
Oh, jadi dong.
Jadi dong, Boy.
Soalnya nih motor lo, itu kalipernya harus diperiksa.
Sama bantalan cakramnya juga karena itu penting.
Jadi pas ntar lo ngebut di trek nih.
Ya satu-satu kan tangan cuma dua.
Pokoknya soal itu gue pasti percaya sama lo, Ger.
Lo emang selalu jadi andalan gue.
Kan yang bikin gue juara musim lalu siapa?
Tenang aja boy, aman.
Karena gue juga.
Sorak-sorak gembira gua, semangat gua.
Doanya Ian, sorak-sorakannya Ian.
Tapi kan settingan motornya Gary.
Kan kita punya part masing-masing, udah ah.
Ya udah ngomong aja.
Gak bisa, harus berdua.
Sil, come on.
Gue sama teman-teman mau ke bengkel.
Ada.
ah relativ las

tanpa senyumolia untuk sembilan belas liked ya
Aku ngeliat dia keserempet motor.
Motor di pinggir jalan.
ya udah camasimiz banget
Aku bawa ke taman.
Tapi sayangnya di sana security malah ngira kita pacaran.
Dan aku juga gak tahu tiba-tiba ada yang videoin dari sudut pandang lain.
Makanya jadi viral videonya.
Iya, tapi kamu kenapa masih nolongin Reva?
Kamu gendong-gendong dia, aku lihat loh tadi.
Sil, sekarang gini.
Reva jatuh dari tangga karena kita berdua habis ngadep Pak Irwan di ruang dekan.
Kamu ngapain ke ruang dekan?
Ya untuk jelasin semuanya dong.
Pak Irwan minta penjelasan dari kita berdua soal video viral itu.
Ya karena itu semua kebetulan, ngapain takut?
Kamu sweet banget deh, kamu tegas gitu jelasinnya.
Ah, tapi Boy, waktu aku lihat kamu gendong-gendong Reva, I'm so jealous.
Astaga, Sil. Apa yang mesti dicemburuin dari gendong orang yang pingsan?
Gue bawa dia ke ruang kesehatan, that's all.
Jadi kamu beneran gak ada apa-apa sama Reva?
Gue tegasin sama lu, gue sama Reva gak ada apa-apa.
Kenapa lu bisa tiba-tiba ada di kampus?
padahal sebelumnya lo bilang gak ada apa apa
Aku ini maksain diri ke sekolah gara-gara aku mau ketemu sama kamu.
Soalnya kan tadi kamu gak jadi ke rumah.
Tapi aku lega kok, soalnya kamu udah bilang kamu gak ada apa-apa sama Reva.
Kenapa lo harus lega?
Gue sama Reva gak ada apa-apa.
Bukan berarti gue bisa buka hati buat lo.
Boy, tapi aku yakin kok kamu pasti lama-lama bisa buka hati lagi buat aku.
Alasan gue nerima perjodohan ini karena almarhumah nyokap gue.
Dan lu juga masih tahu kan, sampai detik ini gue belum bisa buka hati lagi buat lo.
Karena lu gak boleh lupa, lu pernah hianatin gue, lu pernah sakitin gue segitunya.
Dah. Sabar kau. Itu alasan.

Pokoknya jangan pantang menyerah.
Oh, tapi gue capek banget.
Gue tuh udah ngelakuin segala cara supaya Boy buka hati lagi ke gue.
Tapi tetap aja dia bilang dia gak mau.
Gimana pun caranya, gue harus bisa bikin Boy buka hati lagi ke gue.
Ian belum datang nih.
Kita tunggu di sini aja.
Palingan bentar lagi dia nyampe.
Lo semua udah pada lihat ini belum?
Apa sih?
Video Boy ada di taman sama cewek yang pernah kita lihat sebelumnya.
Itu kan video waktu kita kejar si Ian.
Lo lihat kan, muka ceweknya sama.
Ya sama lah, masa beda.
Gue inget. Jadi mereka pacaran di taman.
Hancur tuh warrior. Gue yakin semuanya pada malu.
Ngeliat kelakuan Boy kayak begitu.
Malah viral lagi videonya.
Gue langsung to the point aja ya.
Jadi gue daftarin Robby buat ikut road race nanti.
Gue punya rencana, gue bakal bikin Mondi dan Boy jatuh di sana.
Tapi Dean, Mondi kan nyuruh Nando ikut juga.
Gue yakin pasti Nando bakal backup Mondi kalau dia kenapa-kenapa.
Gue bakal susun rencana di sana.